Air JT610 di Jakarta International Container Terminal GICT 2 Tanjung Priok, Jakarta Utara, Selasa siang.
Presiden Jokowi datang untuk meninjau langsung perkembangan yang dilakukan oleh petugas.
Saat berkoordinasi melakukan pencarian, seperti personil gabungan tim SAR, Kepolisian, TNI, dan Kementerian Perhubungan.
Saat meninjau, Presiden mendapatkan penjelasan dari Kepala Basarnas M. Syaugi dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Di lokasi posko evakuasi, Presiden Jokowi juga ditunjukkan barang-barang dan serpihan pesawat yang didapat hingga saat ini.